Biar milih sendiri-sendiri, ya setahun sekali lah.
Anak biar juga berlebaran.
Gimana antusias anak-anak, Pak? Ditanya sendiri.
Siaran digital, pay TV dan media.